Pengemudi ojek online setelah pemerintah mengimbau masyarakat untuk tetap di rumah.
Pendapatan mulai berkurang apalagi setelah diberlakukannya pembatasan sosial berskala besar.
Operator ojek online telah menghilangkan fitur untuk mengangkut penumpang.
Untuk mengetahui seberapa besar dampaknya di kehidupan sehari-hari,
Terutama bagi mereka yang bekerja sebagai pengemudi ojek daring atau ojek online.
Sudah ada Ibu Indriati, pengemudi ojek online di DKI di Jakarta.
Selamat malam Bu Indri.
Ya, selamat malam Pak Reinhard.
Baik, Bu Indri, sudah dihilangkan fitur ya untuk mengangkut penumpang karena PSBB di DKI Jakarta.
Dampaknya ke Anda bagaimana, Bu Indri?
Ya, dampaknya lumayan besar, kerasa banget ya Pak ya.
Karena memang akun saya kebanyakan sehari-hari itu yang saya tarik memang khusus orang.
Narik penumpang gitu, Pak.
Jarang sekali akun saya diberi pekerjaan yang lain.
Kayak food atau semacam GoSend gitu, antar barang atau gimana.
Saya khusus kebanyakan ya nganter penumpang, Pak, jemput penumpang gitu, Pak.
Artinya untuk hari ini Bu Indri tidak ada penghasilan sama sekali.
Tidak ada aktivitas sama sekali untuk antar barang misalnya atau pembelian atau apa.
Bagaimana Bu untuk hari ini?
Udah 3 hari, kurang lebih 3 hari ini saya nol.
Nggak ada yang masuk ke saya.
Oke, jadi sebelum diterapkan PSBB pun sebetulnya sudah sangat berdampak ya.
Sebelum fitur mengangkut penumpang itu dihilangkan juga sebetulnya sudah tidak ada lagi yang naik ojek online.
Udah mulai berkurang, udah mulai berkurang ya Pak.
Udah mulai berkurang.
Udah mulai jarang. Belum dicabutnya khusus apa itu go ride ini.
Udah mulai agak berkurang, orderan pun udah mulai jarang masuk semenjak ada COVID-19 ini.
Jadi hari ini pun untuk yang pengangkutan barang atau pengiriman segala macam itu tidak ada yang masuk sama sekali, Bu?
Kalau ke akun saya tidak ada, Pak.
saya tadi udah pulang
Udah puter-puter nggak ada sama sekali.
Nggak ada yang masuk.
Hal itu terjadi juga mungkin dengan rekan rekan Bu Indri ya?
Yang lain atau bagaimana ceritanya?
Semua Pak, hampir rata-rata kami semua mengalaminya.
Semua sama, Pak.
Kadang-kadang cuma bunyi sekali gitu.
Bu Indri, dengan situasi seperti ini dari pihak operator apakah ada informasi, ada bantuan mungkin terhadap para mitra yang akhirnya harus terdampak karena kebijakan PSBB ini?
Ya, dari aplikasi.
Dari maksudnya dari.
Kantor sih udah ada kayak perencanaan-perencanaan yang untuk maksudnya diturunkan kepada driver.
Tapi belum semaksimal gitu.
Belum ada kelanjutannya.
Karena itu harus masih ada kayak kita urus ini, urus itu.
Belum ada kejelasan gitu, Pak.
Jadi untuk karena tidak ada pemasukan sama sekali ya.
katakanlah dalam tiga hari
Hari terakhir begitu.
Termasuk juga hari ini.

Bagaimana mengatasi masalah keuangannya, Bu Indri, soal finansial, soal pendapatan yang nol, ini seperti apa dari Ibu Indri sendiri?
Ya saya kebetulan ya bagaimana ya, saya ngomongnya susah juga, Pak.
Keder mau ngomong.
Pas kebetulan saya 2 hari ini, alhamdulillah ya, di jalan ada orang yang bagi.
Mungkin ada dermawan-dermawan yang bagi makan untuk kami para ojol.
Kadang namanya rezeki itu kan kita nggak tahu ya Pak ya.
Kadang-kadang mereka ada di satu titik.
Maaf, misalkan di Kelapa Gading.
Mereka share nih, bagi-bagi ini.
Tapi kalau kita uber-uber pun kalau belum rezeki kan nggak bakalan ketemu.
Nah, selama 3 hari ini alhamdulillah ada saya ketemu rezeki gitu di jalan.
Tuh ada yang bagi makan.
Saya dapat sembako.
Itu dari individu ya, bukan dari maksudnya instansi atau dari apa, bukan.
Ya, paling tidak bisa membantu ya.
Alhamdulillah Pak, walaupun mereka maaf kayak kebanyakan mereka ya non muslim ya.
Maksudnya ada aja gitu.
Ya, mereka membagi sedikit rezeki di jalan.
Baik, Bu Indri, sebelum wabah.
Corona ini, sebelum berkurangnya penumpang ya atau diterapkannya PSBB.
Biasanya bisa dapat berapa Bu Indri per hari paling tidak bawa ke rumah?
Ya kalau saya sih terus terang Pak, saya mah jarang ngejar poin kayak teman-teman saya.
Saya yang masuk aja order saya kerjain gitu.
Saya ya minimal ya sehari itu.
Nanti sampai urus anak-anak sekolah, antara anak-anak sekolah baru saya berangkat lagi.
Sampai jam 5 baru saya balik gitu.
Ya minimal saya kalau sampai sore kalau lagi minimal ya 150 udah ada di kantong tuh, Pak.
Yang penting anak saya bisa makan, bisa jajan aja.
Karena saya memang jarang jarang kejar poin.

Saya kan ada yang harus saya difokuskan gitu di rumah.
Anak-anak saya kan masih sekolah ya.
Ya, jadi masih ada yang harus di.
Dengan kondisi begini, Bu Indri, rencananya besok seperti apa?
Apakah akan tetap berusaha untuk keliling mencari mungkin ada mencoba peruntungan, ada yang order untuk mengirim barang atau apa begitu?
Atau lebih baik sementara di rumah dulu saja?
Ya, saya sih karena memang saya udah fokus di jalan.

Itu memang udah kerjaan saya harus berusaha.
Karena memang kan ke satu anak saya yang kerja di salah satu swalayan lah, swalayan.
Yang ternama lagi dirumahkan untuk sementara ini.
Kalau sayanya nggak kerja, anak saya mau makan dari mana, Pak?

Jadi akan tetap berusaha untuk besok ya, Bu Indri.
Seperti apa pun kondisinya.
seperti apapun kondisinya
Iya Pak, daripada kita mati kelaparan di rumah, masalahnya kan bukan mikirin saya sendiri.
Ada 4 orang anak lagi di rumah gitu loh.
Oke, ada upaya upaya lain Bu misalnya untuk mengantarkan ojek tapi tidak menggunakan aplikasi begitu?
Ya kalau kita nggak bisa.
Nggak bisa ngomong begitu, Pak. Kadang-kadang kan kecuali orang itu yang minta tolong sendiri ya.
Ini mah minta maaf kalau namanya kita udah ojek online, kalau kita menawarkan diri kan nggak enak.
Kasian sama orang yang nggak punya aplikasi. Maksudnya yang opang, kita juga kan, mereka juga kan cari makan.
Kalau ada orang yang minta tolong, Bu.
Anterin ke situ bentar yuk. Pas kebetulan nggak ada opang, boleh saya anter.
Bu Indri, terakhir, di tengah situasi yang sulit begini, tadi juga Anda sudah cerita seperti apa kondisi keuangan, kemudian harus tetap berupaya besok, tetap berusaha, mudah-mudahan ada orderan, tetap bertahan. Harus bertahan. Apa harapan Anda, Bu, untuk pemerintah?
ya saya sih berharap ya pemerintah membagi sedikit kebijakan lah buat kami para driver
Berharap ya pemerintah membagi sedikit kebijakan lah buat kami para.

cds lagi sudah ada loh
Menggantungkan ya, menggantungkan nasib kami, menggantungkan harapan kami, menggantungkan segalanya di jalanan ya.
kami menghubungkan akses kami menghubungkan harapan kami menghubungkan segala segalanya di jalanan ya
Corona kan ojek online kan setidaknya masa.
Kita saling membutuhkan lah. Saya driver juga butuh kerjaan, masyarakat juga butuh kita.
Tolonglah dipikirkan untuk kesenjangan ke depannya gitu loh.
Kemajuan untuk ojek online bagaimana, jangan sampai kami ini yang betul-betul mencari nafkah di jalan.
Yang betul-betul mengharapkan ada orang yang instansi, maksudnya yang mengerti lah.
Mengerti, jangan sampai nih ojek online kasarnya mau dibubarkan atau bagaimana.
Tolonglah, kami ini orang kecil.
Tetap semangat, mudah mudahan besok ada rezeki yang Ibu dapatkan di tengah situasi yang sulit seperti ini.
Dan segera wabah ini segera berakhir dan kita berharap semuanya kembali pulih seperti biasa.
Terima kasih banyak Bu Indriati, pengemudi ojek.